Tapi ngomong-ngomong soal media sosial ini biasanya salah satu destinasi yang selalu didatangi oleh turis.
Tapi kali ini harus ditutup karena mereka akan merayakan Hari Raya Keagamaan.
Di mana operasional Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali akan ditutup selama 24 jam saat perayaan Nyepi 7 Maret mendatang.
Dan akibat penutupan ini sebanyak 468 penerbangan baik kedatangan maupun keberangkatan akan dihentikan.
Jelang Hari Raya Nyepi, pihak Angkasa Pura Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Menyampaikan informasi terkait penutupan operasional bandara selama satu hari penuh.
Penutupan ini dilakukan untuk menghormati umat Hindu menjalankan catur brata penyepian pada 7 Maret mendatang.
Informasi penutupan ini juga telah disampaikan ke dunia internasional.
Melalui notam yang berisi pemberitahuan kepada maskapai dan bandar udara di seluruh dunia.
Tentang penghentian sementara operasional Bandar Udara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Penutupan itu akan dilakukan sejak 7 Maret pukul 6 WITA hingga 8 Maret pukul 6 WITA.
Selama penutupan ini sebanyak 460
Penerbangan yang terdiri dari 261 penerbangan domestik dan 207 penerbangan internasional dihentikan.
Sekitar 468 flight yang tidak beroperasi selama penutupan Bandar Udara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Karena kita menghormati Hari Raya Nyepi tahun 2019 atau tahun Saka.
Jadi saya yakin bahwa nanti di Airnav itu juga akan terus beroperasi.
Karena penerbangan yang melewati aerodrome Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali tetap ada, overflying.
Airnav juga kontak dari pilot pasti ke Airnav, kemudian Airnav ke Airport Duty Manager yang bertugas saat itu nanti.
Itu semua sudah ada aturannya, ada SOP-nya, dan saya yakin kami masih bisa dan selalu bisa.
Ketika ada medical evacuation atau emergency landing, bisa menjadi bandara alternatif di Bali.
Meski operasional bandara ditutup selama satu hari penuh, pihak bandara tidak menutup kemungkinan.
Membuka bandara dalam keadaan darurat atau menerima pendaratan darurat.
Selain itu, selama penutupan bandara,
Personel gabungan dari Angkasa Pura serta kepolisian dan TNI AU akan disiagakan.
Nandang Risa Deastika, Denpasar, Bali.